Presiden Joko Widodo menegaskan pembangunan ibu kota negara baru merupakan bagian dari transformasi besar-besaran yang sedang dilakukan.
Untuk itu, pembangunan ibu kota baru bukan semata memindahkan fisik kantor-kantor pemerintahan.
Hal ini disampaikan Presiden Joko Widodo pada Dies Natalis ke-67 Universitas Katolik Parahyangan di Bandung, Jawa Barat, Senin pagi.
Presiden Jokowi menegaskan tujuan utama pembangunan ibu kota negara baru adalah untuk menuju Indonesia yang inovatif, berbasis teknologi dan green economy.
Presiden menjelaskan ibu kota negara baru harus dirancang sejak awal agar ramah lingkungan serta memiliki layanan kesehatan, keamanan, dan pendidikan berkelas dunia.
Jokowi berharap ibu kota negara baru dapat menjadi new smart metropolis yang mampu menjadi magnet dan pusat inovasi.
Ini harus dijadikan.
Momentum untuk membangun sebuah kota yang sehat, kota yang efisien, kota yang produktif, yang dirancang sejak awal.
Dan warganya ke mana-mana dekat, warganya ke mana-mana bisa naik sepeda, ke mana-mana bisa jalan kaki karena zero emission.
Yang menyediakan pelayanan keamanan dan kesehatan.
Serta pendidikan yang berkelas dunia.
Bayangan kita seperti itu.